tidak ada yang bisa dipercaya
Tadi gua ke warung kulon sono.
Lo nya kagak jualan.
Sibuk mau bikin rumah.
Bukan.
ini bukan rumah
Masa

Gini. Oh, mau bikin.
Kandang ayam ya?
Warung kayak kandang ayam.
Gue lagi duduk.
Babe kenapa?
Lagi pengen kopi pahit.
Panas ya, Be?
waktunya biar lihat
Kok jam segini udah pulang?
Gak ada les?
Nggak ada pelajaran tambahan?
Oh, enak ya.
Sekolah yang banyak enggaknya.
Pergi. Udah tahu. Udah kok tahu, masa aja kok panggil dia. Cuma mau ngecek udah pulang.
Apa belum? Ojek, Bu. Ya, ojek. Giliran saya atuh, Jak. Sama saya aja, Bu. Iya. Ke mana? Kalau Rawa Bebek 6. Ayo.
Kayak ada yang aneh, Pak.
Apa ya yang aneh?
Kita harus bikin kemasan baru lagi.
Kok indah usah?
Capek bolak balik ke sana.
Katanya mau ngembangin usaha, tapi ndak mau usaha.
Selagi tulisan, warna dan gambarnya nggak masalah.
Ya, kita pesen aja langsung untuk diproduksi yang banyak.
Kan gak capek bolak balik ke sana.
Warna, tulisan, dan gambar, bener kan?
Berarti kita tinggal tambahkan aja ukurannya.
2 cm ke kiri dan 2 cm ke kanan.
Diam loh, gua lagi baca buku.
Tadi gua ke warung kulon sono, lu nya kagak jualan.
Sibuk mau bikin rumah. Bukan rumah.
Ayam ya? Warung. Warung kayak kandang ayam. Babe bener-bener pengen nikah lagi. Iya. Biar gua ada yang ngurusin, Din. Kayak lu ada.
Si Surti. Babe demennya sama Mae Tati kan? Iya, emang gue demen sama si Mae. Tapi kan kata Babe.
Udah deket sama orang lain. Nggak mau nyari yang lain aja, Be. Nyarinya di mana, Din?
Ndin juga belum tahu maksud Ndin. Daripada Babe ngarep-ngarep sama orang yang bakal nggak mau.
Sama Babe, mending nyari yang lain aja, Be. Siapa bilang si Maya kagak mau sama gua? Emangnya mau?
Apaan tuh, Sur? Itu multivitamin, Be, untuk menghilangkan capek-capek, pegal-pegal, sama kesemutan.
Pah my love.
super dua setengah aja ya
mungkin gue iri
Gue masih bingung.
Sama Jak, saya juga.
Iya, dengan saya sendiri.
Harusnya mertua gue.
Gak usah juru gue batalin pendaftaran.
Barusan ada telepon.
Pendaftaran gue ditolak.
Pekerjaan kayak kita.
Tukang ojek ini sering di jalan.
Jadi risikonya tinggi.